Tentang kecelakaan terjadi di ruas tol Cipularang, Purwakarta, Jawa Barat.
Kecelakaan pertama bermula saat sebuah minibus yang melaju dari arah Jakarta oleng.
Dan menabrak kendaraan truk yang ada di depannya kemudian terbakar.
Akibat kejadian ini, 7 penumpang minibus yang akan mudik ke wilayah Garut.
Mengalami luka berat dan ringan.
Semua korban kini dirawat di Rumah Sakit Tamrin Purwakarta.
Kasus kecelakaan ini masih dalam penanganan pihak Laka Lantas Polres Purwakarta.
Petugas juga masih mencari pengemudi truk yang kabur setelah terjadi kecelakaan.
Sementara itu di lokasi yang sama, kecelakaan kembali terjadi.
Melibatkan kendaraan operasional petugas Jasa Marga yang ditabrak oleh sebuah truk trailer.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, namun kendaraan petugas mengalami kerusakan di bagian sampingnya.
Bagaimana suasana arus mudik di Cikampek, Jawa Barat?
Sudah ada produser lapangan Irine Wardani.
Selamat siang Irine, bagaimana kondisi jalan di gerbang tol Cikampek saat ini?
Ya Punce, hingga saat ini menjelang 5 hari menjelang Lebaran,
Arus lalu lintas di daerah Cikampek ini masih tergolong lancar.
Belum terlihat adanya kepadatan atau penumpukan kendaraan.
Karena diperkirakan penumpukan atau kepadatan arus lalu lintas yang akan melewati Cikampek ini.
Akan terjadi di
H-3 atau H-2 menjelang Lebaran.
Itu dikaitkan dengan cuti bersama yang dicanangkan oleh pemerintah Indonesia.
Terkait dengan jalur-jalur yang diperkirakan padat hingga saat ini.
Menurut Humas Jasa Marga Jakarta Cikampek Handoyo mengatakan
Ruas-ruas jalan melalui jalan ruas Cawang, Cikunir, Cikarang, Dawan, dan Cikampek itu masih tergolong lancar.
Namun kepadatan terjadi di ruas Jalan Halim dan Cawang.
Itu terpantau sejak pukul 10 tadi.
Masih terlihat padat.
Ada beberapa hal yang harus menjadi catatan buat para pemudik mengenai jalur-jalur rawan kecelakaan.
Yang ini harus diperhatikan untuk para pemudik yang akan melewati beberapa jalur di daerah Jawa Barat khususnya.
Yaitu di jalur tol Cipularang.
Karena di jalur tol Cipularang ini seperti tahun-tahun sebelumnya.
Masa-masa mudik dikenal dengan peningkatan kecelakaannya terutama untuk kendaraan bermotor.
Begitu pula dengan kendaraan bus.
Beberapa kecelakaan sempat terjadi di Jalan Tol Cipularang.
Di daerah Cadas Pangeran juga harus diperhatikan bagi para pemudik yang ingin berkendara menuju Bandung atau Subang.
Karena di daerah Cadas Pangeran ini dikenal dengan daerah perbukitan.
Dan sering terjadinya longsor.
Selain itu di daerah Muncul, Garut, Jawa Barat juga sering terjadi kecelakaan.
Dan di daerah terakhir yaitu Pantura.
Pantura yang jalur krusial yang menghubungkan antara Jawa Barat, Jawa Tengah, dan juga Jawa Timur.
Pasti di setiap mudik, di setiap masa-masa mudik, menjelang arus mudik, arus balik Lebaran.
Pasti terjadi kecelakaan.
Sehingga bagi para pengendara, terutama pengendara sepeda motor, harus memperhatikan keamanan dan kenyamanan masing-masing.
Terutama himbauan pemerintah yang menghimbau agar para pemudik tidak, terutama yang menggunakan kendaraan bermotor.
Harus benar-benar memperhatikan barang bawaannya.
Pemerintah mulai memberlakukan aturan.
Tidak boleh membawa beban yang begitu banyak. Dan
Tidak boleh membonceng lebih dari dua orang.
Sehingga dianjurkan untuk mengendarai atau menggunakan transportasi yang telah disediakan seperti bus.
Yang saat ini masih terus ditambah oleh pihak Dinas Perhubungan Darat.
Sehingga ini adalah waktu yang tepat buat para pemudik untuk melakukan perjalanannya.
Untuk melakukan perjalanan mudik.
Oke baik, terima kasih Iren Wardani langsung dari gerbang tol Cikampek, Jawa Barat.